Kita beralih ke informasi 20 tahun reformasi.
Sejarah runtuhnya rezim otoriter di Indonesia.
Tidak lepas dari hasil kerja keras gerakan mahasiswa.
Seiring berjalannya waktu, tantangan bernegara jauh berbeda dibandingkan pada masa Orde Baru.
Apakah semangat reformasi yang digaungkan mahasiswa pada tahun 1998 masih relevan?
Tahun reformasi, produser lapangan CNN Indonesia Fitriah Sungkar.
Mencari tahu makna semangat reformasi bagi para mahasiswa di era demokrasi.
Krisis ekonomi yang berkepanjangan serta sistem pemerintahan yang represif.
Menjadi pendorong agenda reformasi yang menggema di seluruh negeri.
Mahasiswa yang menjadi garda terdepan gerakan reformasi.
Menuntut mundurnya Soeharto dari kursi kepemimpinan yang telah ia miliki selama 23 tahun.
Ibarat gayung bersambut, gerakan tersebut mendapatkan dukungan dari masyarakat.
Dan pada 21 Mei 1998, jenderal besar tersebut akhirnya dilengserkan.
Tahun kemudian, apakah semangat reformasi masih relevan bagi para mahasiswa?
Kalau menurut gue pribadi sih masih relevan karena ya apa ya, kita kan semenjak itu kan jadi sekarang banyak perubahan yang kita rasain.
Ya, dengan itu kita tetap harus mempertahankan itu dengan apa ya, dengan semangat kita gitu.
Ya walaupun kayak dulu mungkin masa zaman.
Dulu tuh kayak demo langsung ke tempatnya, demo langsung ke depan gedung MPR, DPR atau ke istana.
Cuman kita sekarang kan bisa melalui media sosial.
Ya masih lah, karena kan kita nggak bisa, jangan sekali-kali melupakan sejarah kan.
Kan berarti otomatis reformasi juga berdampak besar.
Buktinya aja kita bisa menggunakan media sosial segala macam, kita bisa bebas berpendapat.
Kita bisa mengkritik pemerintah yang pada zaman reformasi, sebelum reformasi itu nggak boleh.
Menurut dosen komunikasi politik Universitas Paramadina Henry Satrio,
Gerakan mahasiswa saat ini terasa meredup.
Karena intensitas penyampaian pendapat di ruang publik tidak semasif dahulu.
Saat 66 atau 98 itu belum ada media yang bisa memberikan ruang berekspresi secara pribadi atau individu.
Media yang ada saat itu memberikan ekspresi secara kolegial, secara bersama-sama, yaitu ya media-media konvensional.
Sehingga pada saat
Mahasiswa ingin bersuara, mereka harus bersama berembuk.
Kemudian mempertunjukkan ide mereka atau masukan mereka ke depan publik.
Melalui demonstrasi atau melakukan hal-hal yang sebuah upaya untuk bisa diliput oleh media.
Sekarang mereka kan bisa aktif sendiri dengan media sosial menyuarakan itu.
Nah, kembali sebetulnya kepada peran.
Masing-masing organisasi mahasiswa di setiap kampus gitu.
Kalau dikatakan pasif, saya tidak menyalahkan juga karena memang tidak terlihat sama sekali.
Tidak terlihat sedahsyat waktu 98 misalnya.
Tapi apakah kemudian gerakan-gerakan mahasiswa mati? Saya yakin tidak.
Kebebasan berpendapat serta pengembangan teknologi menjadikan pola penyampaian pesan tidak selalu harus dengan cara demonstrasi.
Jauh berbeda jika dibandingkan dengan para pendahulu mereka. Salah
Satu aktivis 1998 Ray Rangkuti mengingatkan agar mahasiswa jangan sampai terjebak dalam permainan politik elit.
Tidak hanya itu, di era demokrasi dan keterbukaan informasi,
Mahasiswa harus bisa menawarkan argumen yang berdasarkan riset dan fakta.
Organisasi-organisasi mahasiswa formal ini gitu ya, baik ekstra maupun intra.
Selalu punya link ke atas itu yang memang menurut saya sejatinya mereka sudah harus berhenti.
Jadi apa namanya, mereka harus betul-betul punya sikap independensi yang kuat.
Nah, sehingga ketika mereka mengeluarkan sesuatu itu, orang nggak perlu melihat dalam kerangka hubungan kausalitas atas bawah itu gitu loh, senior junior itu.
Enggak gitu. Nah, seperti yang tragedi dialami oleh kawan dari mahasiswa UI itu ya.
Jadi ya di samping memang faktanya datanya juga lemah gitu ya, tetapi juga mengambil kesimpulan itu di era sekarang terus.
Sekarang ini udah nggak bisa. Itu yang saya sebut tadi, nggak bisa membandingkan.
Nggak bisa pola yang dipergunakan di Orde Baru itu sampai di sini.
Kita sampai kepada Soeharto harus diganti itu ya setelah puluhan tahun.
Mahasiswa bisa menjadi kekuatan ekstra parlementer yang muncul ke permukaan di kala kondisi bangsa yang nyaris karam.
Hal tersebut menunjukkan bahwa kekuatan mahasiswa yang independen dan nonpartisan akan mampu menjadi motor penggerak bangsa.
Fitriah Sungkar, Jakarta.